Inilah kondisi tempat pemungutan suara 1, Babakan Sukarame, Tasikmalaya, Jawa Barat, Rabu pagi. Ibu nah.
Suasana TPS memang tampak sepi karena jadwal warga memilih sudah diatur.
Selain wajib menggunakan masker, pemilih harus menjaga jarak, mencuci tangan, dan membawa pena untuk mencoblos.
Namun, TPS berlokasi di ruangan yang sempit.
Meski pemilih menerapkan protokol kesehatan, penyelenggara justru tidak menjaga jarak.
Bangku yang diduduki KPPS ditempatkan kurang dari 1 meter dan nyaris berimpitan.

Jumlah pemilih di setiap TPS juga dikurangi dari 800 orang menjadi maksimal 500 orang.
KPU menyiapkan bilik khusus bagi pemilih yang memiliki suhu tubuh di atas 37 derajat Celcius.
Kemudian kami menambah TPS untuk bisa mengurangi jumlah pemilih di dalam satu TPS yang tadi.
Dan penambahan TPS tersebut sebanyak 690 TPS.
Pilkada Kabupaten Tasikmalaya diikuti 4 pasangan calon.
Deden Rahadian, Tasikmalaya, Jawa Barat.